Terkait ledakan di Kampung Melayu, polisi menggeledah sebuah rumah di kawasan Cibangkong, Batu Nunggal, Bandung, Kamis siang.
Rumah tersebut dikontrak oleh Ikhwan Nurul Salam.
Selain juga menggeledah setiap sudut rumah, petugas juga memeriksa sejumlah buku yang ada di rumah Ikhwan Nurul Salam.
Sebelumnya petugas anti teror Densus 88 Mabes Polri juga membawa istri Ihwan beserta kedua anaknya pada Kamis pagi untuk dimintai keterangan.
Ikhwan diketahui telah bermukim di kawasan ini sejak 2 tahun terakhir dan berprofesi sebagai penjual minuman. Soalnya jarang ketemu saya sih, ketemu, tapi jarang ketemu. Nah dulu memang.
saya sudah tidak pernah bertemu lagi